Ya udah deh, Mama izinin kamu sendirian. Ya udah nggak apa-apa. Tapi.
Tapi mama takutnya mama tuh ada bikin kesalahan kesalahan kecil gitu.
Kalau mama kasih tahu, takutnya kamu tuh ngambek kecil, terus kamu bisa marah.
Dari tadi aku lihat bengong aja, kayak habis putus aja.
Aku punya pacar.
Dia dapat beasiswa ke Inggris.
Dan dia sekarang langsung ada di bandara.
Aku mau tanya sama kamu deh, sakit gak sih kalau digituin sama cewek?
Kamu langsung di bandara, langsung pengen banget ke Inggris, dan kamu gak ngomong sama cowoknya.
Kamu bisa kan minta sama aku, minta aku jemput, minta aku antar ke sana.
Tapi enggak loh, dia langsung udah di bandara dan langsung siap berangkat ke Inggris.
Wah, yang kayak gitu tuh gak bener namanya.
Harusnya dia tahu dong, ini kan ibarat pertemuan terakhir.
Ya walaupun sementara sih.
Cuman ya seenggaknya gitu sebelum dia pergi kasih sesuatu kenangan gitu.
Kamu sama sekali gak ngebantu sih.
Ya, makanya gue bete sekarang.
Oke, aku tahu gimana caranya biar sensei nggak bete.
Sekarang gini, gak usah dipikirin ya.
Ya kan? Udahlah, mending happy-happy aja.
Nih, aku ada coklat.
Ini baik banget buat orang yang lagi stres.
Ini baik banget loh. Mau gak?
Ini bukan bicara soal kebenaran.
Ini soal kebetulan.
Kebetulan Amir lewat.
Jadi kamu bawa coklat di tas kamu?
Aku males buka, bukain deh.
Dan itu kenapa namanya jangan taruh di tas.
Lihat tuh, lumer tuh.
Ya udah, ini pokoknya biar happy makan coklat, oke?
Nih aku ada minum juga.
Waktunya dikirim ke Bu Devi.
Iya toh.
Permisi, Mbak.
ini tuh coklat
ini tuh coklat
Oke.
ini tuh coklat
ini tuh coklat
ini tuh coklat
ini tuh coklat
Terima kasih.
Terima kasih.
ini tuh coklat

hanya jalan baru
aku minta bantuan
Aku pikir kamu sayang, cinta, pakai banget sama aku.
Aku baru pura-pura ke Inggris aja dia udah selingkuh.
Yaudah mama aja yang ngomong duluan.
Jangan, mama dulu dong.
Oh, gak mau ah, kamu duluan yang ngomong deh.
Udah mama aja.
Gak mau, kamu duluan.
Ya udah deh kalau gitu.
Bapak kan udah ngizinin Boy nih buat liburan ke Hongkong.
Ke Hongkong sendirian.
Ya kalau kamu kenapa kenapa di sana kan jauh.
Emang dari sini ke Bandung deket.
Kan kamu sendirian.
Yaudah kalau gitu mama aja yang temenin Boy ke Hongkong.
Soalnya papa gak bisa.
Katanya papa lagi banyak kerjaan.
Boy, gak mungkin, kamu kan tahu.
Jadwal kerja mama itu pamer, padat, merayap.
Mama juga gak bisa nemenin Boy.
Terus gimana dong?
Ya udah deh, mama izinin kamu sendirian.
Yaudah gak apa-apa.
Mama tuh ada bikin kesalahan kesalahan kecil gitu.
Kalau mama kasih tahu takutnya kamu tuh ngambek kecil.
Terus kamu bisa marah gitu.
Mama tenang aja.
Mama tuh belum ngelakuin kesalahannya aja Boy udah maafin kok.
Kata-kata kamu itu loh, kan bikin mama jadi terharu.
Oh, baik banget sih, nak.
Mama ngaku deh.
Yang sebenarnya waktu kemarin tuh yang mama nangis nangis itu.
Yang waktu mama minta cerai sama papa kamu.
Sebenarnya itu mama cuma acting tahu.
Mama tuh cuma pura-pura sandiwara.
Oh, ya.
Itu udah tahu kali, Ma.
Berarti acting mama jelek banget dong.
Kok kamu bisa tahu sih?
Aduh, gagal mama jelek ya actingnya.
Kalau soal acting acting sih kayaknya mama gak cocok deh.
Aduh, gak bagus banget kelihatannya.
Aduh, mukanya aduh ma.
Ya itu mah sami mawon.
Ya namanya tuh sama aja.
Pasti jelek kan actingnya mama kan?
Nangis gak ada air matanya.
Udah jangan ingetin dong.
Mah, bukan karena acting mama juga sih.
Cuman Boy itu yakin kalau mama itu gak mungkin minta cerai sama papa.
Karena mama itu kan demen ribut sama papa.
Ya kan berdebat terus.
Dan mama suka kan?
Dan gak mungkin juga mama minta cerai kan.
Iya sih, tapi ah, mau jadi malu.
Jadi malu.
Gede banget tuh.
Kayak Mang Diman mah.
Habis kamu tuh bisa aja bikin mama seneng.
Sebenarnya emang cocok sih mama sayang sama papa.
Dan Boy juga tahu kalau papa itu gak pernah jahat sama mama.
Mama jangan seneng dulu.
Itu idenya dari Adriana kan?
Enggak kok, kamu bisa nebak
Enggak, enggak, itu idenya mama tahu.
Udah deh, kita gak usah bahas itu aja.
Kita bahas gini aja.
Mendingan kamu siap siap untuk berangkat ke Hongkong.
Mau berangkat ke Hongkong kan?
Tapi kamu berangkatnya kapan?

Boy, kok mendadak banget?
Biar liburnya kan lebih lama.
Lebih cepat lebih baik mah.
Bener juga sih.
Ya udah bener.
Eh, kita jadi makan gak nih?
Dinner? Jadi dong.
Tadi mama juga udah telepon papa kamu.
Tapi kenapa papanya belum pulang?
Padahal mama udah pesen-pesen.
Nanti aku telepon deh, mah.
Ah, mah, ada satu hal lagi nih.
Nanti kalau misalnya ketemu sama papa.
Mama mendingan cerita semuanya aja soal kemarin.
Takutnya kalau papa tahu dari orang.
Papa bisa marah loh.
Papa nanti bisa minta cerai loh sama mama.
Mama mau cerai sama papa?
Gak mau jadi serius nih ya.
Jadi drama ya.
Gak mau kan?
Gak mau, gak mau.
Udah telepon papa nih.
Ya, kamu telepon papa. Oke.